Belakangan kan memang cuacanya lagi memasuki musim pancaroba.
Apakah ini memang menjadi salah satu kunci nantinya yang akan bisa mengungkap kasus tersebut?
Kadang-kadang kan ada yang memang latihan tuh kondisinya keterpaksaan gitu ya.
Daratan utama bukanlah kepulauan ya Pak.
Kemudian terkait misalnya dengan namanya penyebarluasan berita bohong.
Saya sama Coach Ito, saya bilang, "Coach, ini udah boleh main, tapi 10 menit doang ya."
Makanya belum bisa diangkat sebagai pemain lokal gitu kan.
Bagi sebuah suku tradisional di Kabupaten Bulukumba, hukum adat menjadi harga mati.
Agak sulit untuk bisa kita duduk bersama sementara itu dari sipil kita gitu.
Dan juga selamat malam buat teman-teman Abastalk.
Walaupun kita tahu sekarang hubungan antara PDIP dengan Joko Widodo cukup complicated gitu saat ini.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar setia Abastalk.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
Untuk itu, kami bersama-sama Jampidsus, Dirdi, tidak ada kata lain selain kami melakukan.
Di timnas juga udah cukup banyak gitu ya.
Prabowo itu orisinil, apa adanya.
Setidaknya ada 13 jenis data yang dilindungi oleh undang-undang yang dibagi menjadi dua jenis utama.
Contoh yang harus dilestarikan.
Nah, itu artinya orang tua harus membekali seperti itu.
Bang Jali ngelatih PSKD juga sama Bang Tondi.
Yang intinya itu juga perang eksistensial ya.
Gue nggak lanjutin karena juga gue butt head sama ya pelatih, pemain juga mungkin.
Ini jangan-jangan memang kejadian yang sebenarnya gitu.
Tetapi yang harap tahu, begitu kami melakukan deklarasi ini, petisi ini,
Sebetulnya bapaknya ada suratnya, tapi beliau tidak bawa.
Enggak, pemain Jerman ada namanya pemain Werder Bremen tuh satu.
Mereka juga nggak ngerasa juga sih.
Kecewa, marah melihat kenyataannya.
Tapi ada fakta di lapangan terjadi ketika penumpang pesawat.
Jadi udara yang sangat sejuk, ada view yang istilahnya kalau boleh dibilang 360 derajat.
Bener kan dok, itu kan dok yang harus di highlight itu ya dok ya.
Namanya juga waktunya dilakukan sebelum pemilu.
Sejak kecil, Saryono meminum air ini tanpa dimasak terlebih dahulu.
Bumbu yang akan digunakan untuk mengolah daging bebek ungkep.
Pengunjung bisa menyewa pakaian tradisional Korea atau yang dikenal dengan hanbok.
Parsel yang ini untuk dikirimkan kepada kerabat yang sedang isolasi mandiri.
Pak Prabowo kalau bergandengan dengan Gibran.
Termasuk yang keras ya, menolak.
Dalam sehari ada 500 kg kue keranjang yang diproduksi.
Herman menambahkan, kini pemerintah daerah berupaya mendorong sektor pariwisata di Jati Gede.
Nah, jadi saya melihatnya sih.
Makanya lebih mending dia trade misalnya LA sama Patty Mills jadiin satu paket.
Harus lindungi, jadi kita harus apa ya istilahnya fokus dan disiplin dalam hal ini.
Dan Le, sebenarnya papa lu tuh tau gak sih Le, kalau misalnya di Ragunan itu kan ada mes ya kalau nggak salah ya?
Nah, inilah kebebasan bersosial media ini, berkomunikasi secara demokratis, ya.
Tidak dikenakan biaya untuk masuk ke sini alias gratis.
Yang di Binbak Cup itu?
Muhammad Jakfar Sodikin melalui sambungan Zoom.